Saya sedang berada di mobil patroli polisi lalu lintas yang sedang memantau situasi jalanan ibu kota.
Sambil mencari para pelanggar lalu lintas.
Mobil patroli ini sudah dilengkapi dengan sebuah kamera, yaitu kamera dashcam.
Dan ini merupakan perangkat baru dari Mobile Electronic Traffic Law Enforcement atau tilang elektronik.
Mobil patroli menyisir sejumlah wilayah di kawasan Jakarta Selatan pada Minggu siang.
Dashcam dengan lensa lebar ini ditempel di kaca depan mobil untuk memantau setiap pelanggaran lalu lintas yang terjadi.
Lanjut ditemukan kendaraan roda 2 di Jalan Hang Tuah tidak memakai plat nomor, kelengkapan plat nomor dan spion.
Ini lanjut di mobil sudah terekam secara otomatis, untuk kendaraan bapaknya sudah teridentifikasi ya.
Untuk menghindari kontak langsung dengan masyarakat, sehingga hal-hal yang terkecil, misalnya terkait pungli dan lain-lain.
Sesuai dengan prioritas Pak Kapolri bisa terhindarkan.
Selain dashcam, ada pula perangkat tilang elektronik mobile lainnya.
Mulai dari helmet cam,
Yang dilengkapi mikrofon dan waktu rekam dan bicara selama 17 jam.
Lalu ada bodycam yang dipasang di badan personel polisi.
Kamera ini berfungsi merekam seluruh aktivitas petugas guna kepentingan alat bukti serta menjamin integritas petugas Polri di lapangan.
Sejauh ini, Kepolisian Polda Metro Jaya baru memiliki 10 unit dashcam, 10 helmet cam, 10 body cam, serta kamera drone yang digunakan secara situasional.
Perangkat kamera tilang elektronik mobile ini beroperasi di daerah yang tidak terpasang kamera tilang elektronik statis.
Sehingga pelanggaran-pelanggaran lalu lintas bisa kita cover di titik-titik yang tidak ada kamera yang terpasang secara statis.
Sekaligus ini juga dapat mengontrol perilaku anggota di lapangan.
Karena Etle Mobile tidak hanya merekam perilaku pelanggar lalu lintas.
Dia juga merekam perilaku anggota yang bertugas.
Namun sayang, baik dashcam, bodycam, maupun helmet cam belum terintegrasi dengan server.
Data dari kamera harus dibawa ke kantor untuk kemudian dianalisis.
Data-data yang terekam di memori itu nanti di kantor akan kita pilah, ya kan?
Jadi kita pilah dan di situ memang sudah ada lokasi-lokasinya.
Kemudian nanti ada narasi dari petugas, misalnya pada saat dia melihat pelanggaran.
Dia akan menarasikan lokasi pelanggaran dan jenis pelanggarannya.
Nah, setelah itu di kantor, data ini kita anggap sebagai barang bukti elektronik.
Nah, barang bukti ini nanti akan kita kirimkan ke back office-nya Etle yang ada di Subdit Gakkum.
Setelah semua pelanggaran terekam, tilang akan dikirimkan secara elektronik.
Pelanggar akan menerima surat pemberitahuan berupa data pelanggaran dan denda yang harus dibayarkan.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.